Berikutnya, pertandingan bola basket yang melibatkan orang dengan gangguan jiwa atau ODGJ digelar di Jakarta.
Pertandingan ini untuk mengedukasi masyarakat tentang pentingnya kesehatan mental.
Sports Charity Program yang digagas Kopi Panas Foundation ini disebut bertujuan mengurangi stigma buruk terhadap orang yang mengalami gangguan kesehatan mental.
Melibatkan atlet profesional seperti Daniel Wenas dan Fanny Kalumata.
Ajang ini diharapkan menjadi pembuktian ODGJ bisa beraktivitas seperti biasa dan perlu mendapat tempat di tengah masyarakat.
Acara ini berlangsung tiap bulan sejak Januari 2022 hingga puncaknya November nanti di Gelora Olahraga Gelanggang Olahraga Sumantri Brojonegoro, Jakarta.
Seluruh tiket yang terjual akan didonasikan kepada sejumlah panti orang dengan gangguan jiwa.
Kopi Panas Foundation menginisiasi Jakarta Mental Health Forum yang menghubungkan berbagai organisasi.
ada banyak konsulensi yg sudah ring kesehatan mental
Oh, Paul.
terima kasih terima kasih
Acara ini diadakan untuk awareness juga sebenarnya.
Kalau teman-teman ODGJ sebenarnya bisa berbaur dengan masyarakat.
Bisa main basket bareng.
Mereka masih bisa punya masa depan juga gitu.
Jadi nggak semua stigma tentang ODGJ itu.
Selalu mereka nggak bisa ngapa-ngapain gitu. Jadi sebenarnya ini satu untuk matain stigma juga.
Dan untuk galang dana juga untuk panti-panti ODGJ.
Dan di ke depannya juga kita masih ada beberapa games lagi dan akan ditutup dengan exhibition.
Beberapa public figure bermain bersama ODGJ.
Itu akan dalam rangka World Mental Health juga. Jadi tunggu kami terus, saksikan terus.
Dan kita selalu akan menebarkan stigma untuk stop stigma negatif terhadap ODGJ.
Peduli itu tidak diam.